Menko Polhukam Mahfud MD angkat bicara terkait peluang dirinya ditawari posisi sebagai calon wakil presiden setelah PDIP mengumumkan Ganjar Pranowo sebagai bakal calon presiden.
Ditemui di Surabaya pada Senin siang, Mahfud MD mengatakan partai politik saat ini masih saling lempar bola dan belum mengambil keputusan final.
Ia meminta kepada awak media untuk membiarkan proses demokrasi ini berjalan dan masyarakat yang menentukan.
Meski demikian, Mahfud MD memberikan penjelasan terkait kriteria calon presiden wakil presiden.
menurut pak mahfud kriteria calon presiden seperti apa
Sendiri juga itu bisa. Itu salah satu kemajuan demokrasi kita. Kalau menurut Pak Mahfud, kriteria capres dan cawapres seperti apa? Hah? Kalau menurut Pak Mahfud kriterianya cawapresnya harus seperti apa? Satu, warga negara Indonesia. Dua, bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Tidak pernah terlibat tindak pidana dan diancam dengan hukuman pidana 5 tahun.
Dan lain-lain. Nah, itu syarat yang sudah ada di dalam hukum.
Tapi soal kualitas dan kapabilitas itu diserahkan kepada masing-masing.
Data masyarakat dan tentu saja parpol.
Tentu ada juga pengaruh civil society, kekuatan-kekuatan masyarakat, media dan sebagainya itu akan menentukan.
Oleh sebab itu silahkan saja.
Terima kasih ya semuanya. Siap.